Aduh, ini Wulan kok gak bales WhatsApp gue sih?
Telepon aja kali ya.
Kok ada suara?
Halo, Roman Arbania ada?
Selama ini, gue selalu mikir.
Karena gue jarang banget liat orang tua gue.
Mereka selalu sibuk.
Dan gak punya waktu buat gue.
Ada orang yang jauh lebih malang daripada gue.
Gue pikir lo cewek kuat.
Tapi sekarang gue tahu.
Perlu orang buat nopang masa lalu.
Karena ibu kamu jadi tersiksa kayak gini.
Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Dan nikmat yang sudah Kau berikan pada kami.
Jangan jadikan kami orang-orang yang sombong.
Karena semua kemurahan yang Kau berikan itu, ya Allah.
Tapi jadikanlah kami orang-orang yang selalu bersyukur kepadamu.
Jagalah kami, ya Allah.
Agar selalu berada di jalan yang Kau ridhoi.
Terutama anak kami.
Lindungilah selalu dia, ya Allah.
Dalam mencapai cita-citanya.
Jauhkan dia dari segala mara bahaya.
Dan sucikanlah hatinya.
Agar dia selalu menjadi orang.
Yang takut akan Engkau ya Allah.
Terima kasih ya Allah.

Wa qina azabannar.
jangan lupa deh
Tetaplah kau menjadi anak yang mama dan bapak banggakan ya.
Kau jangan pernah berubah.
Yaudah ya, Pa.
Aku langsung ke bandara ya.
Nanti malah aku ketinggalan pesawat.
Tadi pas aku ke sekolah Wulan sama Mama.
Aku ketemu lo sama anak yang namanya Roman.
Malahan ya, Pa.
Tadi dia itu dapat penghargaan dan orang tuanya pun datang.
Bukannya Roman itu seharusnya ditahan di kantor polisi.
Ya nggak mungkin dong, Pak.
Kalau dia ditahan, dia nggak mungkin dapat penghargaan.
Orang tuanya pun nggak mungkin datang.
Ya udahlah, Pa.
Rahman berangkat dulu ya, Pa.
Ini Wulan kok gak bales WhatsApp gue sih?
Kok ada suara?
Roman Arbani ada?
Tetaplah kau tebar wangi cinta. Jangan.
Suka kali anak kau itu sama puisi.
Anak kita itu kan cinta sastra, Pak.
Dia pasti pintar lah buat puisi.
Iya, ini puisi bikinan dia.
Sudah lapar lagi aku ya.
Bapak kan baru saja makan.
Masa sudah lapar?
Ah, kau itu.
Dari kedai kopimu.
Ya, tapi kan beda, Pak.
Ini tuh di Jakarta.
Siapa juga yang bilang kita ini di kampung?
Tapi masa di Jakarta tidak ada yang jualan pisang goreng?
Ke depan cari yang jualan sebentar.
Bapak katanya mau istirahat.
Gimana sih Bapak?
Ah, tak bisa lah aku istirahat kalau perutku keroncongan begini.
Ada-ada saja Bapak.
Sama perempuan dia.